Pembelajaran tatap muka atau PTM terbatas di sejumlah daerah yang masuk kategori PPKM level 1 sampai 3 dimulai pada Senin 30 Agustus 2021, salah satunya di DKI Jakarta.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI menggelar rapat koordinasi nasional secara daring pada Senin 30 Agustus untuk menyampaikan hasil pengawasan PTM di 9 provinsi dan hasil survei persepsi peserta didik terhadap vaksinasi anak usia 12 hingga 17 tahun yang diikuti oleh lebih dari 86.000 responden secara Hidup adalah hak nomor satu yang harus dipenuhi, hak yang kedua adalah hak kesehatan, pendidikan bisa dibentangkan pada hak yang ketiga. Nah, sementara daring.
Komisioner KPAI Retno Listyarti mengatakan pengawasan PTM terbatas oleh KPAI selama periode Januari hingga Juni Ini MTS ya, MTS model 1 Pandeglang. Ini ada di SMP Negeri
Di 42 sekolah di 12 kabupaten kota di 9 provinsi menunjukkan bahwa 79,54% sekolah siap menggelar PTM di masa pandemi.
Ya, ini di siapkan. Angka ini jauh meningkat dari pengawasan KPAI tahun sebelumnya. Ketika itu hanya sekitar 16% sekolah yang siap menggelar PTM. Kemudian ini SMA Negeri 38 ya di
Maka KPAI secara prinsip mendukung pembelajaran tatap muka, tapi tentu dengan syarat-syarat.
Berikut ini yang pertama adalah
Rekomendasi kami untuk sekolah madrasah haruslah memastikan, ya sudah dipastikan memenuhi segala syarat dan kebutuhan penyelenggaraan PTM.
Baik itu protokol kesehatannya maupun infrastruktur tentunya.
Untuk memenuhi ini butuh biaya.
Maka untuk sekolah-sekolah yang tidak mampu, kami mendorong daerah membantu ya.
Selain itu, KPAI merekomendasikan agar sekolah atau madrasah telah memastikan bahwa minimal
Persen warga sekolah sudah divaksin.
Tak hanya guru, tapi juga murid atau setidaknya orang tua murid.
Wakil Menteri Kesehatan dalam paparannya di Rakornas ini juga menyebut bahwa
Baru sekitar 9,82% anak yang telah divaksinasi dosis pertama.
Dari lebih dari 26 juta sasaran vaksinasi anak secara keseluruhan.
Lebih dari 2,3 juta remaja antara usia 12 sampai 18 tahun.
Tetapi angkanya itu tidak merata di beberapa tempat.
Misalnya di Bali itu sudah mencapai 94%.
Di Jakarta sudah sampai 80%.
Tetapi ada beberapa daerah misalnya seperti di Lampung itu baru 1%.
Maka vaksinasi pada anak berusia 12 sampai 17 tahun menjadi salah satu mandatori.
Yang harus dilakukan kalau kita ingin memberlakukan pertemuan langsung.
Proses belajar mengajar ada anak-anak di sekolah.
Untuk mengejar target ini, Kementerian Kesehatan tengah memperluas lokasi vaksinasi bagi anak.
Mulai dari berkoordinasi dengan faskes seperti puskesmas dan rumah sakit,
Hingga sentra vaksinasi yang dapat diadakan oleh pemerintah maupun swasta.
Di lokasi sekolah yang ditentukan.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia juga merekomendasikan PT.
selama pemerintah daerah transparan

soal vaksinasi pemerintah dan pemerintah transparan
Dengan ketentuan yang mengacu pada Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Yakni hanya daerah dengan positivity rate di bawah 5% lah.
Yang dinyatakan aman untuk menggelar pembelajaran tatap muka.
Nabila Putri, Jakarta.